Memasuki hari kelima, banjir yang menggenangi Jalan Raya Porong Sidoarjo Kamis sore mulai surut.
Namun demikian, PT KAI belum bisa beroperasi maksimal karena sebagian jalur kereta masih tergenang air.
Akibat kondisi ini, PT KAI mengklaim mengalami kerugian miliaran rupiah.
Banjir yang menggenangi Jalan Raya Porong Sidoarjo selama 5 hari, Kamis sore kondisinya sudah mulai surut.
Ketinggian air menurun dari sebelumnya 130 cm kini menjadi 90 cm.
Namun di ruas sisi selatan genangan air masih nampak.
Meski sudah surut, jalur kereta api masih belum bisa dilalui karena sebagian rel masih tertutup air dan belum aman.
PT KAI mengklaim akibat banjir perusahaan mengalami kerugian miliaran rupiah.
Sebagai solusinya, PT KAI berencana mempercepat pengerjaan jalur di wilayah Gunung Gangsir Pasuruan yang kini dalam proses pembebasan lahan.
Itu sudah progresnya sudah apa namanya ya.
Sudah dilakukan, namun terhenti sampai sekarang belum terrealisasi.
Kemungkinan besar mengingat terkait dengan pembebasan tanah.
Petugas PPLS hingga saat ini masih terus melakukan proses penyedotan air banjir di Jalan Raya Porong.
Namun demikian belum bisa dipastikan kapan banjir benar-benar kering karena hujan terus mengguyur setiap hari.